Di mana Marsudi Wahyu Kisworo, pakar IT yang dihadirkan oleh Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia sebagai ahli dalam sidang sengketa hasil Pilpres 2024.
Marsudi menjelaskan soal kualitas kamera pada gawai milik petugas KPPS yang digunakan untuk mengambil gambar formulir C1 dan diupload ke sistem yang berbeda-beda.
Marsudi juga menyebut forensik audit dapat dilakukan jika ditemukan kecurangan.
Jelas, ada yang buram, ada yang remang-remang, ada yang warnanya jadi putih, ada yang warnanya kekuning-kuningan begitu.
Ini dari sisi kamera, problem kedua.
Problem ketiga adalah dari kertasnya sendiri.
Kita lihat contohnya di yang form C1 yang di kanan itu kertasnya terlipat.
Sehingga ketika terlipat ini bisa menimbulkan kesalahan interpretasi oleh OCR ini.
Karena OCR ini bukanlah manusia yang bisa memperkirakan.
Dia hanya patuh kepada training data.
Jadi sistem AI ini adalah sistem machine learning ini dia diberikan data berbagai macam tulisan tangan.
Kemudian dari tulisan tangan itu dia pelajari dan kemudian dia bisa melihat ini apakah angka 1, 2, 3, dan seterusnya. Nah,
Tapi kalau kualitas gambarnya seperti ini menjadi masalah.
Nah, jadi tiga masalah ini yang menjadi sumber ketika
Kenapa yang bisa menjelaskan kenapa ketika ditampilkan di web.
Itu antara angka dengan C1 bisa berbeda.
Nah, tetapi karena Sirekap ini adalah sarana untuk transparansi.
Maka ketika terjadi perbedaan dan kemudian terjadi keluhan atau komplain dari masyarakat.
KPU kemudian segera untuk mengkoreksi itu, melakukan tindakan korektif.
Sehingga makin lama errornya, kesalahannya makin lama makin sedikit.
Nah, Bapak Ibu sekalian dan yang mulia,
Jadi ini adalah contoh bagaimana ketika kertasnya agak miring begitu sehingga ketika di-scan itu menjadi tidak akurat angka-angkanya.
Nah, tetapi kalau kemudian ada opini bahwa ada manipulasi suara dengan Sirekap.
Mari kita lihat hasil Sirekap dibandingkan dengan yang lainnya.
Tapi sebelum ke sana, saya ingin menjelaskan bagaimana sebuah software itu di-develop.
Jadi Sirekap termasuk Sirekap melalui proses seperti ini.
Jadi pertama, developer itu membuat.
Kemudian dilakukan testing, diuji.
Diuji sampai nanti software itu diyakinkan bagus, berjalan dengan baik, baru kemudian di-deploy atau diinstal.
Nah, di install inilah terjadi tadi masalah ketika HP-nya beda-beda dan sebagainya, itu kemudian bisa timbul masalah di sini.
Nah, setelah di install baru kemudian dilakukan audit, dilihat apakah bekerja dengan baik atau tidak.
Fraud, ditemukan adanya penyimpangan atau kejahatan di sana.
Maka baru kemudian dilakukan namanya forensik audit.
Jadi forensik audit itu ada tahapannya, tidak begitu ujuk-ujuk langsung dilakukan forensik audit.
Kalau kita yakin ada kejahatan atau ada fraud di sana baru bisa dilakukan forensic audit.
Sama dengan di bidang-bidang yang lain, kalau tidak ada kejahatan tidak mungkin ada audit forensik. Nah,